Partai Keadilan Sejahtera atau PKS mengusulkan pembentukan Pansus Hak Angket terkait pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Hal tersebut disampaikan Ketua Fraksi PKS DPR RI, Jazuli Juwaini, di ruang pertemuan fraksi PKS di gedung DPR pada Jumat siang.
Jazuli mengatakan pansus hak angket diperlukan karena proyek kereta cepat tersebut tidak melakukan kajian yang mendalam dan berindikasi menyebabkan kerugian negara.
Proyek tersebut kini menggunakan dana yang sangat besar melalui APBN, padahal sebelumnya proyek tersebut dijanjikan tidak akan menggunakan anggaran APBN.
Yang kereta cepat ini di awal mengatakan ini tidak menggunakan APBN, tapi kemudian triliunan menggunakan APBN.
Bahkan pembahasan anggaran tahun 2023 itu dimasukkan juga PMN untuk kereta cepat ini.
Maka kami, fraksi Partai Keadilan Sejahtera, mengusulkan dibentuknya pansus hak angket untuk mendalami tentang proyek kereta cepat ini.
Digadang murni menggunakan pembiayaan mandiri tanpa membebankan kas negara, namun pada akhir 2021 skema pembiayaan kereta cepat berubah menjadi tanggungan APBN.
Apalagi pembengkakan biaya mencapai lebih dari total Rp114 triliun.
Fraksi PKS DPR RI pun mengajukan pembentukan pansus hak angket atas sejumlah dugaan kejanggalan ini.
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami.
Pertama adalah staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulinga.
Kemudian ada anggota Komisi 6 DPR RI.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram.
Baik, semoga dalam kondisi baik begitu semuanya.
Saya akan ke Pak Amin dulu.
Di paket berita tadi kita sudah mendengarkan bahwa ada ajuan hak angket dari PKS begitu.
Apa kemudian dugaan PKS begitu Pak Amin?
Dalam adanya dugaan kejanggalan pembebanan.
Biaya tambahan itu ke APBN, Pak Amin?
Ya, pertama PKS memang menolak ya proyek ini dibiayai dari APBN.
Karena sebagaimana disampaikan oleh pemerintah.
Melalui Pak Jokowi ketika groundbreaking.
Bahwa proyek ini akan murni dilakukan B2B.
Gitu ya. Saya kira ini sepakat ya.
Karena memang ini bukan proyek infrastruktur dasar.
Jadi tidak seharusnya dibiayai oleh APBN.
Nah, kemudian dalam perkembangan juga harus dibiayai APBN terdapat banyak kejanggalan.
Sebagaimana yang sudah banyak yang dipublikasikan dan diketahui oleh masyarakat.
Terakhir tentu adanya peran yang diestimasi sampai 27 T, 27 triliun.
Sehingga nanti proyek ini akan membengkak pembiayaannya sampai 114 triliun.
Ini tentu juga masih berjalan.
Ini tentu di balik itu semua terdapat banyak kejanggalan.
Dan siapa yang harus bertanggung jawab.
Secara kita ketahui dari sisi hitung-hitungan.
Pertama, kita bicara soal bisnis.
Proyek ini sangat sulit hitung hitungannya untuk meraih profit.
Dengan biaya investasi sebanyak 114 triliun.
Kemudian estimasi penumpang ini berdasarkan kajian dari sebuah lembaga yang kredibel.
ribu per hari.
Dengan biaya tiket per penumpang 250.000 per hari.
Maka omset atau pendapatan dari KCIC ini setahun hanya 2,7 triliun.
Seandainya angka 2,7 triliun ini semuanya.
Matchingkan ini dengan investasi 114 triliun.
Itu waktu 42 tahun.
Tapi kan bisnis nggak semata-mata ngitung pendapatan, kan pasti ada biayanya.
Berapa biaya untuk meraih pendapatan 2,7 triliun setahun itu?
Jangan-jangan biayanya lebih besar.
Berarti kan keuntungannya kita 270-an miliar setahun.
Nah, investasi 114 triliun.
Keuntungan 207.
Miliar setahun, berapa tahun akan kembali?
Tentu ini dari sisi hitung hitungan bisnis sebetulnya sangat tidak masuk proyek ini.
Kemudian yang kedua dari sisi hitung hitungan benefit.
Saya tidak melihat ya, dampak ekonomi yang real dari adanya proyek ACJB ini.
Sepanjang lintasan itu apa sih potensi ekonomi apa yang bisa bangkitkan, ditumbuhkan.
Adanya proyek ini.
Saya kira tidak melihat yang ada justru dampak sosial dan lingkungan.
Yang sudah disampaikan oleh Walhi dan juga sudah dipublikasikan oleh banyak media.
Dan sebagian dari mereka juga sudah mengadu ke DPR sebagainya melalui fraksi PKS.
Yang sampai saat ini belum ditangani dengan baik.
Saya sebagai anggota Komisi 6 yang salah satunya bermitra dengan BUMN.
Tentu sangat kasihan dengan BUMN kita yang digaskan dengan apa namanya nih.
Ya, pemaksaan begitu.
Untuk terlibat di proyek ini.
Ada 4 BUMN yang BUMN kita ini tidak sedang baik-baik aja.
Salah satunya mungkin leading sektornya dalam hal ini adalah PT KAI.
Yang kita tahu sebelum pandemi ini kinerjanya sudah bagus.
Kemudian dihantam pandemi.
Kita tahu semua.
Semua bisnis di era pandemi ini terdampak.
Kemudian sekarang harus dibebani menanggung proyek ini.
Sangat besar ya.
Berarti saya harus menanggung utang.
Seandainya proyek ini nanti biayanya benar-benar 114 triliun.
Dibiayai oleh bank dari China.
Maka nilai utangnya kurang lebih 85 triliun.
Dan ini tentu sangat beban yang sangat besar.
Sangat memberatkan kinerja BUMN kita ke depan. Demikian, Mas Bram.
Baik, artinya kejanggalan pada penganggaran dan juga skema balik modal begitu.
Yang dikhawatirkan oleh PKS.
Tidak hanya kemudian.
Membebani konsorsium saja BUMN, malah negara nanti juga akan terbebani begitu ya.
Karena BUMN ini milik negara.
Pasti ujung ujungnya negara harus turun tangan.
Ya, karena pemegang saham BUMN adalah negara.
Dan ketika negara ini turun tangan dengan APBN.
Ujung-ujungnya nanti dampaknya juga ke rakyat semuanya.
Baik, saya akan ke Pak Arya. Pak Arya,
Walaupun tadi dikasihani begitu BUMN.
Tapi rasanya bebannya juga berat sekali rasanya.
Jadi gini, kita harus tahu bahwa ini bisnisnya adalah B2B.
B2B, mana pihak BUMN-nya Indonesia.
Bumn Indonesia.
Diisi dengan BUMN Cina.
Jadi kedua-duanya ini.
Jadi bukan hutang saja gitu.
Jadi artinya kedua belah pihak menanggung resiko bersama.
Ini yang berbeda dengan negara yang satu lagi tadi yang menawarkan.
Itu mereka tidak ikut dalam itu. Gitu.
Mereka hanya melakukan utang.
Tidak menawarkan investasi di sana.
Jadi kita kan kadang-kadang membandingkan sama negara satu lagi yang mengatakan.
Kenapa nggak bukan yang sini gitu ya.
Padahal itu mereka hanya nawarin hutang.
Nggak pernah nawar, nggak ada invest di situ.
Baik.
Ini kan hitungannya kan pakai BPKP.
Jadi clear ya.
Jadi kita masih nunggu BPKP.
Jadi bukanlah ada-ngada, nggak janggal gitu ya.
Misalnya pembengkakan overrun itu karena pembengkakan harga lahan.
Kan kita tahu ini ya kalau dibeli lahan karena nanti di tempat tempat tertentu dia naik.
Kemudian lagi fasum fasos.
Kan ada sekolah, ada puskesmas, ada masjid, ada taman, ada apa semua.
Itu juga kan ketika dilewati oleh jalur ini, maka mereka mau nggak mau kan harus dibangun lebih bagus lagi.
Dari cost of run.
Kemudian ditambah lagi dengan connect-nya.
Jadi ini dikonekkan dengan LRT.
Dulunya nggak ada ini program ini.
Tapi dikonekkan dengan LRT mau nggak mau tambah lagi cost of run-nya.
Kemudian kita tahu frekuensi ini kan pakai frekuensi.
Pakai frekuensi yang 2G.
Mau nggak mau kalau di Cina mungkin mereka nggak perlu bayar kali ya.
Kalau Indonesia kan harus juga dikompensasi.
Itu juga cost of run.
Jadi ada beberapa yang memang jadi cost overrun yang membuat.
Jadi bukan ini ya, hitung-hitungannya jelas sih ya.
Dan nanti kan BPKP juga akan mengeluarkan hasil hitungan yang sebenarnya.
Apakah itu benar atau nggak benar dan berapa yang sebenarnya cost of run itu gitu.
Dan itu satu.
Nah, kemudian yang kedua.
Sebenarnya dia bukan APBN langsung ke proyek tersebut.
Tapi tetap lewat BUMN.
Nah, ini berbeda loh.
Mekanisme tetap berbeda.
Jadi dia diberikan modal kepada.
Salah satu konsorsium.
Di sini kereta api.
Yang menerima konsorsium tersebut.
Nah, itulah sebagai PMN itu gitu.
Jadi itulah yang dijadikan PMN.
Kemarin diusulkan sama kita 4 triliun.
Dan itu sudah cukup untuk tahapan awal ini.
Jadi soal kenapa dikasih PMN?
Karena kita tahu.
Keempat konsorsium ini.
Kita kan tahu semua corona itu membuat banyak bisnis terganggu.
Jadi kita nggak boleh lupa itu semua.
Usaha bisnis di dunia ini.
Indonesia itu terganggu.
Termasuk di sini keempat BUMN yang itu.
Jadi mau nggak mau.
Kita nggak mungkin pakai anggaran dia.
Minta PMN ke negara.
Itu dibiayai oleh PMN.
Jadi sebenarnya di sana dia tahapannya.
Jadi kalau bilang janggal sih nggak janggal ya.
Karena hitung-hitungannya jelas.
Dan nanti kan BPKP akan mengeluarkan hitungan yang sebenarnya.
Ini ada kejanggalan di sana, Mas.
Baik, Pak Arya.
Artinya skema PMN ini kan 4,2 triliun.
Kalau tidak salah ini kan sudah dianggarkan.
sudah dikucurkan pada tahun dua ribu dua puluh
Nah, informasinya kan kemudian.
Soal pembengkakan yang kemudian dimintakan oleh China.
Development Bank kepada pemerintah Indonesia.
Katanya masih dibahas begitu, Pak.
Apakah ini sudah ada keputusannya?
Bagaimana progresnya dari Komite Kereta Cepat, Pak?
Sedangkan di akhir tahun, di November nanti sudah uji coba katanya.
Udah masuk dalam anggaran tahun depan.
PMN tahun depan udah masuk itu.
Jadi anggaran yang itulah yang.
Jadi udah masuk.
Jadi bukan mereka nambah minta apa.
Udah ada hitungan dalam cost of run itu.
Itu dari kita usulkan di PMN yang kemarin.
yang kita usulkan untuk tahun dua ribu dua puluh dua
Berarti artinya pembengkakan yang kemudian diminta oleh China.
Development Bank juga dibebankan kepada pemerintah Indonesia.
Apakah itu sudah diputuskan angkanya?
Atau kemudian masih dalam bahasan Komite Kereta Cepat, Pak Arya?
Kan udah kita perkirakan ya.
Kemungkinan besaran anggarannya berapa gitu, Mas.
Dan skemanya pun jelas.
Itu pun bukanlah.
Artinya gini loh.
Ini sama-sama chip in gitu loh.
Ya mereka minta.
Indonesia chip in juga dong gitu.
Jadi bukan sesuatu yang bagaimana.
Karena mereka juga kan investasi ya.
Maka mereka investasi sesuai dengan bagian dari job dan kewajiban mereka.
Dan kita pun menjawab bagian kita.
Nah, itu sudah diusulkan di tahun 2022, Mas.
Sudah ada keputusan berapa prosentase skemanya?
itu dari dua ribu dua puluh tiga ya
Berarti sampai sekarang.
Berarti sampai sekarang prosentase yang Anda sebutkan.
Bagian chip in tadi Anda contohkan.
Apakah sudah ada besaran prosentasenya kemudian, Pak Arya?
kita kan usulkan sekitar dua puluh empat sampai dua puluh tujuh triliun
Tapi kan kita masih tunggu hitungan dari BPKP.
Antara kedua GV.
Nanti pinjamnya apakah ke Bank China dan sebagainya, ini kita pinjam.
Yang akan dibayar ketika operasional jalan.
Baik, Pak Arya.
Saya akan kembali ke Pak Amin.
Pak Amin, seperti apa tanggapannya?
Ya kan kita.
Menyoroti dari perjalanan dari pembangunan ACDP ini.
Yang kalau komitmennya tidak pakai dana BPN.
Memang tadi Bang Arya mengatakan ini tetap B2B.
Tapi kan karena ini adalah BUMN.
Akhirnya kan melibatkan APBN.
Modal BUMN adalah dari negara.
Nanti segala bentuk konsekuensi dari operasionalisasi.
T ini, konsorsium ini pasti juga akan sangat berdampak kepada BUMN itu.
Dalam hitung hitungan kami, ini akan sangat memberatkan kinerja BUMN itu.
Nah, tentu karena proyek ini sudah berjalan.
Ya jelas tetap harus berjalan.
Kan kita akan menilai.
Dalam prosesnya ini.
Sehingga terjadi pembangkakan yang begitu besar.
Yang sebetulnya ini belum selesai.
Kalau tadi Bang Arya mengatakan ada kajian dari BPKB.
Itu kan juga masih proses saya pikir.
Apakah sudah final kajian itu?
Dan tidak akan terjadi pembengkakan lagi.
Itu kita yang belum tahu juga.
Baik, saya akan ke Mas Bima begitu.
Ketika angka perkiraannya ada di angka 27-28 triliun.
Pembengkakannya seberapa rasional kemudian?
Anda melihatnya, Mas Bima?
Ini masalah kereta cepat Jakarta-Bandung itu.
Itu sekarang kan kita kalau sama-sama cari jalan keluarnya seperti apa.
Justru saya melihat ini kesempatan emas.
Dan juga konsorsium dari kereta cepat.
Di mana dalamnya ada BUMN.
Untuk melakukan renegosiasi pinjaman dengan China Development Bank itu.
Jalan keluarnya bukan mencari pinjaman.
itu bukan mencari pinjaman baru
Atau biaya pinjaman akan semakin mahal.
Dan itu yang perlu kemudian harus digarisbawahi pemerintah.
Bahwa ini ke depan kalau mau nyari pinjaman.
Ujungnya adalah dibebankan lagi kepada APBN, Mas.
Pokoknya diputar-putar dari BUMN.
Ini ada di dalam nota keuangan yang disebut resiko kontingensi.
Semua sudah tahu bahwa ini BUMN.
Ujungnya kalau ada masalah pada proyek.
APBN akan turun tangan.
Entah secara langsung atau dalam kasus sekarang melalui PMN.
Penyertaan modal negara.
Nah, yang kedua.
Sebenarnya dibandingkan melakukan pengambilan utang baru.
Di dalam presidensi G20.
Indonesia kan sekarang memperjuangkan.
Untuk meringankan beban utang negara-negara berkembang.
Bukan hanya negara-negara miskin di situ.
Ini bisa jadi kesempatan.
Karena kalau tadi ya.
Bahwa ini salah satunya karena akibat pandemi.
Ada cost overrun yang membengkak.
Ya, mungkin karena ada biaya tingkat suku bunga.
Sekarang valasnya juga naik.
Ya, ada depresiasi nilai tukar juga.
Yang membuat konten impornya jadi lebih mahal.
Maka ini kesempatan untuk mengajukan.
Atau pengurangan pokok dan bunga utang.
Itu yang harusnya dilakukan Indonesia.
Bukan kemudian kita ikut.
Genderang dari China.
Yang kemudian menyuruh ya.
Secara tidak langsung.
Tolong dong ini karena ada beban biaya membengkak.
Ini adalah proyek Anda.
Maka Anda harus bertanggung jawab.
Mencari pinjaman baru.
Itu namanya sudah jatuh.
Jadi harusnya dicari cara-cara yang kreatif.
Sehingga ini tidak menjadi beban terlalu berat.
Juga tidak menjadi likuiditas yang membebani bagi APBN.
Karena APBN itu sekarang sudah 520 triliun.
Untuk subsidi energi.
Tahun depan mulai pembiayaan pemilu.
satu ratus sepuluh triliun sampai dua ribu dua puluh empat
Dan itu nggak kecil.
Belum belanja-belanja rutin.
Dan setiap tahun.
Triliun APBN itu habis untuk bayar bunga utang.
Jadi kita sama-sama cari solusi yang terbaik lah.
Bukan saling menyalahkan.
Tapi solusi terbaiknya apa nih?
Saya kalau nggak setuju juga.
Kalau misalkan hak angket hanya ribut-ribut ya.
Di DPR nggak ada jalan keluar.
Kalau hanya audit tadi saya setuju.
Bahwa BPKP nanti kita tunggu.
Harapannya bisa dibuka kepada publik.
Terang benderang penyebabnya apa.
Nah, sekarang ini kesempatan menurut saya untuk minta pengampunan utang dari China.
Baik, artinya poin renegosiasi ini menurut Anda penting begitu ya.
Saya akan minta tanggapan ke Pak Arya.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya akan kembali.
Kita mendiskusikan soal pembengkakan biaya dari kereta cepat Jakarta-Bandung.
Tadi sebelumnya Mas Bima mengatakan ini momentum begitu untuk renegosiasi kepada pihak Tiongkok.
Saya akan minta tanggapan dari Pak Arya.
Pak Arya, sebenarnya seberapa memungkinkan kita juga membuka ruang negosiasi ulang begitu?
Hanya di B2B juga.
Jadi bukan di G2G.
Beda kalau tadi G2G.
Maka dia akan berbeda gitu.
Nanti kita lihat aja bagaimana konsorsium-konsorsium ini berdua mereka melakukan itu gitu.
Karena dia bukan G2G.
beda tadi kalau misalnya g dua g gitu
Belum ada semacam titik terang jika idenya adalah renegosiasi begitu ya.
Tadi Mas Bima juga sempat menyebutkan mencari sumber pendanaan lain begitu agar tidak terlalu membebani APBN kita yang sudah rasanya terlalu banyak beban di tahun depan.
Tapi di loan-nya.
Cari pinjaman baru untuk itu gitu.
Jadi kita carilah pinjaman dari perbankan misalnya ke Bank China tadi untuk pembiayaan itu.
Jadi yang nggak semua dimasukkan dalam APBN.
Itu juga langkah yang kita usulkan supaya bisa berjalan gitu, konsorsium.
Berarti ada opsi kemudian pinjaman yang kemudian potensial juga diajukan kepada China Development Bank.
Ya, dan nanti itu akan dibayar pada saat operasional di ini ya.
Operasional kereta cepatnya gitu.
Sambil berjalan begitu ya skema pembayarannya.
Baik, Mas Bima, tanggapan Anda seperti apa?
Ya, kalau saya melihat begini.
Di dalam klausul G20 itu yang sedang diperjuangkan Indonesia salah satunya.
Itu tidak hanya bicara bahwa pengurangan utang negara berkembang oleh pemerintahan negara lain.
Tapi di situ boleh swasta bergabung.
Apalagi China Development Bank.
Itu adalah state owned enterprise.
Dia adalah bagian dari badan usaha milik negaranya pemerintah China atau Tiongkok.
Jadi ada kesempatan sebenarnya terbuka.
Dan kita jujur saja bahwa memang Indonesia sekarang bebannya lagi berat.
Kemarin dapat untung dari batu bara, dari harga sawit.
Iya, pajaknya lagi bagus.
Sekarang harga mulai turun.
Jadi kita mulai bersiasat lah.
Dan menggunakan momentum ini mumpung Indonesia jadi presidensi G20.
Bahwa kereta cepat Jakarta-Bandung terlepas dulu pada waktu awal perencanaan.
Entah Pak SBY ya yang mulai inisiasi.
Kemudian dilanjutkan Pak Jokowi.
Terlepas dari siapa pun itu.
Intinya adalah ini bisa menjadi beban ke depannya.
Dan setelah operasional pun.
Dengan situasi sekarang permintaan.
Itu masyarakat konsumen belum pulih seperti pra pandemi.
Beberapa tempat ya.
Apalagi untuk segmentasi konsumennya.
Misalnya kereta cepat.
Dia menengah ke atas.
Mungkin sebagian sekarang masih takut-takut berpergian karena ada COVID dan lain-lain.
Itu masih ada.
Jadi kan artinya perencanaan ini berubah total.
Dan karena perencanaan berubah total.
Maka biaya-biayanya juga akan berubah.
Nah, itu yang kemudian perlu direnegosiasikan.
Dengan si pemberi pinjaman tadi.
Harapannya sih pemerintah bisa misalnya.
Banyak cara kreatif lah.
Bukan hanya renegosiasi utang untuk kereta cepat.
Bisa jadi ditukar.
Misalnya Indonesia punya utang.
Dengan pemerintah.
China di proyek lainnya.
Nah, itu bisa di swab.
Bisa ditukar dengan keringanan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Intinya jangan sampai ini mega proyek gitu ya.
Tapi kemudian justru menjadi beban.
Dan legasinya jadi kurang enak nanti pasca 2024.
Jadi kita inginkan memang ada hal yang bisa diselesaikan sekarang.
Pemerintahan ini bisa memfasilitasi.
Tapi tetap ujungnya ini adalah beban dari pemerintahan Indonesia juga.
Ini yang harus difasilitasi untuk mendapatkan banyak sekali keringanan.
Terutama dengan China.
Baik, Mas Bima.
Tapi sebelumnya tadi Pak Arya mengatakan ketika B2B begitu akan sedikit ruang untuk bisa bernegosiasi.
Maksud Anda berarti apakah renegosiasi ini pada poin ini?
Atau kemudian pada perjanjian-perjanjian berikutnya?
Ya, pada poin ini, pada poin ini.
Jadi walaupun ini awalnya business to business, tapi kan tadi ini awalnya business to business.
Cuman mau diputar bagaimanapun juga, karena ada resiko kontingensi.
Maka APBN masuk melalui penyertaan modal negara.
Jadi di sini ada poinnya APBN sudah terlibat atau akan terlibat di dalam 2023 nanti.
Dan di sini artinya ada momentum pemerintah memfasilitasi untuk dialog bertiga.
Itu pemerintah Indonesia, konsorsiumnya dengan pihak China.
Khususnya China Development Bank.
Ini enaknya seperti apa?
Dan bisa nggak minta kemudian berbagai keringanan.
Karena beban utang pemerintah maupun BUMN-nya pun ke depan akan semakin meningkat. Ya.
Inflasi, tingkat suku bunga, kurs, dan lain-lain jadi pertimbangan.
Nah, itulah yang artinya apa?
Harus ada jalan kreatif.
Kalau ujungnya hanya menambah pinjaman.
Saya kira itu bukan win-win solution buat Indonesia.
Baik, saya akan ke Pak Amin.
Pak Amin, Anda melihatnya seperti apa?
kalau tadi kemudian disampaikan
Kemudian disebutkan juga harapannya tidak hanya ribut-ribut mencari siapa yang salah.
Tapi juga ada solusinya.
Apakah nanti kemudian akan juga ada semacam solusi yang ditawarkan fraksi PKS begitu dalam proses ke depannya?
Ya, mungkin sedikit saya luruskan ya.
Pembentukan pansus itu justru kita ingin mencari solusi.
Bukan mencari siapa yang salah.
Ya memang mencari permasalahannya.
Ya, siapa yang bertanggung jawab.
Tapi pansus itu hasilnya adalah rekomendasi ini loh.
Tapi memang sejak awal kita sudah mengkritisi proyek ini karena akan membebani BUMN dan akan membebani rakyat akhirnya.
Dengan modal seandainya sampai nantinya biaya investasi proyek ini sampai benar-benar 114 triliun.
Kemudian 75%.
Ya, utang pemegang saham.
Yaitu dalam ini saya mikir BUMN kita.
Dengan kinerja BUMN kita yang sekarang mayoritas rugi, termasuk yang terlibat di konsorsium ini, ya sebagian besarnya adalah rugi.
Kondisi likuiditasnya sangat terganggu, apalagi kena pandemi.
Ini tentu ya, utang 50 triliun yang harus ditanggung oleh empat BUMN kita di proyek ACDP ini sangat memberatkan mereka. Baik.
Jadi intinya dengan.
Ini kita bukan ingin tipu-tipu, tapi ingin mengetahui masalah yang sesungguhnya itu apa.
Dan tentu nanti hasilnya adalah rekomendasi.
Sampai pembakaran biaya ini juga ada unsur unsur kesengajaan.
Bagaimana kemarin kami fraksi PKS juga mengusulkan pansus minyak goreng walaupun tidak disambut oleh fraksi yang lain ya.
Kan kita akhirnya tahu gitu.
Ya, ada orang yang melarikan dananya ke Singapura sebesar 54 triliun gitu.
Yang dia adalah bagian dari penguasa CPO.
Nah, itu Mas Bram.
Baik, harapannya kemudian melahirkan rekomendasi yang solutif begitu ya nanti dari pansus.
Saya akan ke Pak.
Tertib dan nggak ada ribut-ribut.
Baik, harapannya tentu itu tidak ada ribut-ribut begitu.
Baik, saya akan minta tanggapan Pak Arya usai jeda nanti terkait ketika pansus sudah jadi.
Bagaimana persiapan dan juga langkah apa yang disiapkan oleh Kementerian BUMN?
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast akan kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan tadi sebelum jeda kemudian ada beberapa yang disampaikan oleh Pak Amin.
Dari fraksi PKS begitu mengatakan bahwa ketika jadi rekomendasinya diharapkan akan menjadi solutif.
Dan saya ingin menanyakan tadi kepada Pak Arya.
Tapi sebelumnya saya akan kembali ke Pak Amin dulu.
Saya ingin menegaskan bagaimana kemudian optimisme dari PKS begitu pansus ini akan memang disetujui oleh fraksi lain.
Dan juga akan segera terbentuk begitu Pak Amin.
Pansus pertama, pansus ini memang kita usulkan karena urusan pembangunan KJP ini tidak semata-mata terkait dengan.
Dari mitra BUMN ada Komisi 5.
Mitranya Kementerian Perhubungan.
Kemudian ada Komisi 11 tentu saja.
Keuangan yang punya duit, yang mencarikan dana.
Kan kalau ada pihak-pihak yang bermain.
Kasus membengkaknya biaya pembangunan KCJB ini.
Itu kaitannya dengan Komisi tiga.
Sehingga nggak cukup dengan pajak.
Yang pansus.
Kemudian yang kedua.
Usulan pansus ini juga terkait dengan harapan publik.
Agar permasalahan KCJB ini bisa dibuka secara transparan.
Apa sesungguhnya yang benar-benar terjadi.
Dibuka ke publik.
Kalau terkait dengan optimisme.
Karena untuk mengusulkan pansus ini.
Ini butuh dua fraksi.
Dengan tanda tangan 25 orang anggota.
Artinya optimis begitu ya.
Pihak lain akan juga punya perspektif yang sama dengan PKS.
Begitu Pak Amin.
Ya, kita optimis lah.
Saya akan minta tanggapan dari Pak Arya.
Ketika memang pansus ini akan jadi.
Kemudian respon dan juga langkah apa?
Kemudian yang disiapkan, Pak?
Saya kan udah serius.
Ketika bicara mengenai cost overrun kemarin.
Hmm.
Jadi bukan kita diam-diam.
Kita maunya clear juga.
Apakah benar ada itu benar.
Cost of fund-nya benar nggak?
Desainnya benar nggak?
Ininya benar nggak?
Semuanya benar nggak?
Kita nggak mau juga.
Melihat semuanya gitu.
Jadi bagi kita ya.
Harus ke pansus ya.
Kita nggak tahu juga kan.
Itu kan ruang ruang DPR lah gitu ya.
Artinya kami sih mau.
Nunggu aja gitu.
Keluarga, dengan semuanya gitu.
Sudah melakukan ini dalam hitungan.
Dan bahkan memasukkannya ke.
Kalau nanti BPKP juga menunjukkan.
Atau ada.
Kami akan bawa ke kejaksaan.
Kan selama ini juga tahu kok.
Bagaimana kami semua.
Ada kasus apa pun.
Yang kami temukan.
Langsung kita bawa ke kejaksaan.
Waskita kemarin.
Semua kan kita bawa ke.
Kita jalankan juga.
Itu ruang-ruang DPR gitu.
Jadi kalau kita ruang DPR kan.
Ruang-ruang mereka itu kan.
Itu hak mereka.
Tapi yang pasti.
Tak gentar begitu ya.
Anda dan BUMN.
Bahwa semuanya clear.
Semuanya bisa dijelaskan.
Begitu Pak Arya.
Ya, nanti kalau ada masalah.
Dan dikurangi kan.
Kan seperti Garuda kemarin.
Kan berhasil tuh.
Negosiasi ulang semua.
Dengan semua level-level Garuda.
Terbukti ada permasalahan.
Korupsi dan sebagainya.
Kan kita lakukan juga.
Baik, Pak Arya.
Akan sesuai dengan yang.
Nanti hingga akhir tahun.
Selesai pada tepat waktu.
yang diperkirakan pada pertengahan dua ribu dua puluh
Dan tidak ada.
Seperti yang kita katakan tadi.
Kami lagi minta hitungan BPKP.
Setelah itu kita minta lagi.
Pasti BPKP itu.
Akan dia lihat.
Pelaksanaannya dia lihat.
Nanti kan di situ kan kelihatan.
Hasil mereka bagaimana.
Jadi kita tunggu aja.
Kalau kami nunggu.
kalau kita nunggu
kalau kita nunggu
kalau kita nunggu
Termasuk.
Mudah-mudahan semuanya selesai cepat lah.
Sudah mau masuk.
Itu ya.
Kereta cepat ini masuk.
Atau minggu depan.
Juga terkejar waktu.
Saya akan ke Pak Amin.
Pak Amin, tanggapannya seperti apa?
Jikalau kemudian ini lancar.
Akan bisa menjamin.
Tidak akan molor.
Dan tidak ada pembengkakan.
Di kemudian hari.
Itu tentu yang paling tahu.
Harapan kita sih.
Semakin cepat selesai.
Efisien mungkin lah.
Tidak ada lagi pembukaan.
Karena ini tentu.
Dampaknya tentu.
pusat rakyat indonesia
terima kasih pak amin
terima kasih pak amin
terima kasih pak amin
terima kasih pak amin
Begitu Pak Amin ya.
Saya akan ke Mas Bima.
Terakhir Mas Bima.
Seberapa optimis ini akan
Tidak membebani kita lagi.
Opsi-opsi yang Anda sebutkan.
Di penjabaran Anda.
Saya berharap Pak Jokowi.
Seperti Pak Mahathir Mohamad.
Pada waktu awal ya.
Proyek yang memang.
Tapi sekarang sudah ongoing.
Jadi ini pelajaran.
Ini pelajaran terpas.
Ini bagaimana nanti ke depannya.
Tentunya akan tetap menjadi biaya.
Ini jadi pelajaran.
Proyek-proyek mega proyek besar lainnya.
Tolong diukur lagi.
Kondisi APBN yang ada sekarang.
Beban-beban masyarakat yang ada sekarang.
Mana yang lebih prioritas.
Itu diseleksi lagi.
Terutama banyak sekali proyek strategis nasional.

Penugasan atau APBN langsung bernasib sama dengan kereta cepat ini.
Ujungnya adalah beban kepada APBN.
Jadi pelajaran yang sangat berharga.
Jangan sampai ini kemudian menjadi presiden buruk.
Mega proyek yang ada di kita.
Untuk tidak membebani anggaran yang ada di kita.
Terima kasih Bapak-bapak sekalian.
Dan juga Pak Arya Sinulinga.
Telah bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu, Bapak.